Sekarang ya makan yang banyak ya.
Tadi Mama kenapa teriak-teriak sama Intan?
Naila kenapa teriak-teriak?
Semoga Intan tidak kenapa-kenapa.
Kamu. Mendingan kau pergi dari sini. Kau pergi. Lepasin.
Alhamdulillah apinya udah padam.
Nah, kalau mama udah mandi kan segar.
Cek dulu, Mah.
Ma, sekarang aku bedakin dulu ya.
Aku pakai lipstick.
Kalau ketemu Tiara bilang.
Kalau kamu kenal, tolong kasih tahu dia.
Mamanya kangen banget sama Tiara.
Tolong kasih tahu ya.
Sekarang Eyang makan yang banyak ya.
Kenapa teriak-teriak sama Intan?
Aku gak apa-apa kok, Eyang.
Pasti gak maksud kayak gitu.
Kamu memang benar-benar anak soleha.
Kamu menyembunyikan kesedihan.
Tapi kamu selalu berusaha tegar.
Maafin Eyang ya.
Kenapa minta maaf?
Kan Eyang gak ada salah sama Intan.
Mama juga gak ada salah sama Intan.
Pasti mama gak bakal marah-marah terus.
Eyang jangan sedih lagi ya.
Sekarang ya minum obat dulu.
Ya.
Minum dulu ya.
Ya.
Eyang, sekarang Intan pergi sekolah dulu ya.
Sekolah dulu ya.
Ya Allah, lindungi Intan.
Meskipun dia lahir dari perbuatan dosa.
Tapi dia tumbuh jadi anak soleha.
Berilah kemudahan jalan hidupnya.
Limpahkan rejeki dan keselamatan.
Nanti di kelas nggak boleh bobo.
Siapa suruh begadang? Dah.
Yang pinter di kelas ya.
Om gak sengaja, kamu gak apa-apa?
Bukan Om yang salah.
Aku terlalu buru-buru.
Aku ke kelas dulu ya, Om.
Sopan ya anak itu.
Orang tuanya pasti mendidik dia dengan sangat baik.
Eh, aku boleh.
Siapa sih itu anak?
Pakai sok kenal segala.
Dia dapat beasiswa.
Cerita untuk kamu.
Oh, dapat beasiswa.
Jam segini kok macet ya?
Kalau kata map sih.
Depan bisa ke kiri.
Ini kan dari rumahnya Naila.
Ini daerah rumahnya Naila.
Pas rumah ibu dirampok.
Perkosa aku, Mas.
Kalau emang kamu diperkosa, harusnya kamu cerita sama aku.
Jangan kamu rahasiain kayak gini, Nak.

kamu tipu aku
Intan itu anak aku. Kamu tipu aku.
Sejak dia membohongi aku dan keluarga aku.
Apa kabar dia?
Apa dia bahagia?